Sebuah kecelakaan maut kembali terjadi di Probolinggo.
Seorang pengendara motor tewas setelah terlindas truk kontainer.
Sementara itu di Pacet Mojokerto, dua buah truk tangki bertabrakan hingga masuk ke dalam sungai.
Kerasnya tabrakan mengakibatkan supir truk tewas terjepit bodi truk.
Nasib naas dialami Astari, warga Desa Maron Kidul, Kecamatan Maron, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Guru SDN Gerongan ini tewas seketika setelah tubuhnya terlindas truk kontainer di Jalan Raya Pantura Kraksaan, Senin siang.
Korban tewas di lokasi kejadian dengan luka parah di bagian kepala dan patah tulang di kaki.
Sementara motor korban rusak parah setelah dilindas truk kontainer yang dikemudikan Sukadi, warga Bojonegoro.
Sementara pada Senin siang, kecelakaan antara dua truk tangki air terjadi di Jalan Raya Pacet, Desa Kesiman Tengah,
Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto.
Dua truk dari arah yang sama berbenturan hingga salah satu truk yang melaju dengan kencang masuk ke dalam sungai.
Sedangkan satu truk lainnya berada di atas tanggul sungai.
Akibatnya salah satu sopir truk bernama Mukhlisin, warga desa Legundi, Kecamatan Gudo, Kabupaten Jombang.
Tewas di lokasi dengan kondisi tubuh tergancet truk di dasar sungai.
Diduga kecelakaan disebabkan truk tangki yang membawa air mengalami remblong.
Di jalan turunan, sehingga sopir tidak bisa menguasai laju kendaraan.
Akibatnya benturan keras tak terhindarkan.
Dari arah selatan. Dari Pacet ya? Ya, dari Pacet. Tadi yang ini tadi berhenti, yang mobil yang ini berhenti. Kemudian yang dari yang satunya yang anu itu terlalu kenceng. jatuh Gitu.
Proses evakuasi korban berlangsung dramatis dan membutuhkan waktu lama.
Karena selain petugas harus mendatangkan derek.
Agar bisa mengevakuasi tubuh korban yang tergencet bodi truk di dasar sungai.
Ratusan warga yang berada di lokasi juga membuat lamban proses evakuasi.
Kini polisi amankan satu sopir truk lainnya yang berhasil selamat dari kecelakaan untuk dimintai keterangan.